Ngapa, Pak Ji?
Kalau sakit gigi, kumur pakai air garam.
Minggu depannya lagi juga nggak bisa, Det.
Kalau minggu depannya lagi?
Pur, ini uang kamu dari penumpang yang tadi.
Kan gak sampai rumahnya, Pur.
Tadi turun di tengah jalan.
Yang nyuruh turun siapa?
Berarti lu yang ganti sisanya.
Untung di kamu rugi di saya atuh, Pur.
Kalau lo kagak mau lama.
Lo tanya aja sekarang.
Tanya dulu aja.
Ada di rumah apa enggak?
Bisa ketemu apa enggak?
Man, woi, kenapa? Katanya dia lagi.
Baju di sana.
Tati mau pakai sebentaran aja.
Mak silau liatnya kayak liat kaleng ah.
Di emak, ini kan bajunya bagus, bahannya adem.
Terus modelnya masa kini.
Ya tapi warnanya masa gitu?
Pur, Pur, kamu mah gak kira-kira, Pur.
Masa makan es krimnya sendirian aja?
Suka-suka gue dong.
Emangnya kamu beli di mana?
Dikasih sama siapa?
Berarti kamu harus kasih Neng Laras es krim juga, Pur.
Ya balas kebaikan atuh Pur.
Kan Neng Laras udah beliin kamu es krim.
Etis, Laras ngasih gue es krim itu kan karena dia membalas kebaikan gue.
Udah nungguin dia belanja?
Mak, dapurnya udah saya beresin.
Saya juga udah nyapu halaman, Mak.
Saya juga pulang duluan ya.
Iya, makasih ya Neng Iyo, Yanti.
Tat, ganti baju sono.
Aduh, aduh, rame banget.
Pak Haji, kata orang apoteknya.
kalau gigi masih sakit periksa dulu aja kok
periksa dulu aja kok
Ke dokter.
Jangan sembarang beli obat.
Nanti bisa parah loh, Pak Haji.
Ya udah, serah Pak Haji.
Ngapa, Pak Ji?
Sakit gigi, Jak.
Kalau sakit gigi, kumur pakai air garam.
Mot, beliin gua garam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang kenapa? Kok kayak kecapean?
Gitu. Iya, Neng. Abis abang.
Nah, kalau gitu kan adem.
Baju yang tadi juga adem kok dipakainya, Mak.
Tapi dilihatnya kagak adem.
1, 2, 3, 10. Pas.
Cuma 10, Mak.
Tadi emak ngitungnya cuma 10.
10, tapi dua-dua ngitungnya.
Oh, Seperti itu.
Cuma air biasa kok.
Airnya sih biasa, tapi yang ngasihnya luar biasa.
Ngobrolnya di sini aja ya.
Ya, kalau di sini nggak enak, Neng. Kurang asik.
Mau ke taman?
Enggak, sebentar aja.
bang lain kali aja ya
Tuh kue apaan, Ji?
Donat, Jak, dari demenannya si Udin.
Ojak bagi ya.
Yang bekas gua jangan dimakan.
Ini Pak Haji.
Ini apaan, Pak Ji?
Punya gua, jangan diambil.
Ngapain lo di sini?
Tadi lo beli baju itu berapa?
Maksud emak berapa harganya?
Baju begituan doang.
Lu kagak nawar?
Katanya ini udah harga pas, Mak.
Lagi pula ini beli satu dapat gratis satu.
Tati beliin juga buat Bang Ojak.
Lu balikin di sana.
Baju begitu warnanya kayak gitar.
Pakai bawaan apa juga kagak pantes.
Mendingan buat beli baju Lebaran ntar.
Mau nelfon Bang.
Ojak minta anterin tuker baju.
Oh, seperti itu.